Gue pulang udah gak kerja.
Perjuangan untuk
Rizky, begitu ia akrab disapa.
Berpulang pada usia 29 tahun.
Rizky meninggal dunia karena terinfeksi COVID-19.
Sebelumnya, Rizky telah menjalani perawatan di Rumah Sakit Al-Ihsan.
Kabupaten Bandung sejak Minggu 31 Januari.
Ia juga telah mendapat plasma konvalesen pada Selasa sore.
Namun sesaat setelah transfusi, Rizky berpulang pada pukul 8 malam.
Rabu pagi, Rizky dimakamkan di tempat pemakaman umum Cikoneng,
Kabupaten Bandung, diiringi keluarga.
Iya, Hanum, jika berbicara
Keluarga, memang bisa dikatakan suasana di
Muhammad Rizky Renardi lahir di Bandung pada 5 September 19.
Sebelum memulai karirnya sebagai produser lapangan CNN Indonesia pada 2000.
Rizky pernah menjadi penyiar radio di kota Bandung.
Teman-teman Rizky di CNN Indonesia mengenang almarhum.
Sebagai sosok yang gigih dalam bekerja, juga murah senyum.
Beliau adalah orang yang sangat mau bekerja keras.
Di mana ketika liputan bareng.
Di Bali, dia jadi field producer saya.
Dan dia pertama kali on cam live bersama saya di Bali.
Dan beliau tidak pernah ngeluh.
Dan tidak merasa capek kalau liputan sampai long shift.
Dan sangat dikenal pekerja keras sih.
Almarhum yang selama gua kenal dia ya.
Gue kan beberapa kali jalan sama dia sebagai kameranya dia.
Gue ingat banget pada waktu itu.
Dia tuh orangnya tuh emang pekerja keras.
Ceria mulu lah.
Pokoknya nggak pernah sedih tuh orang.
Di mata gue tuh.
Lu seberat apa pun liputan lu.
Dari awal, dari pagi gue jalan sampai dia selesai itu.
Nggak pernah dia namanya ngeluh.
Nggak pernah namanya dia yang.
Aduh, capek banget.
Dia tuh selalu ketawa dengan senyuman khasnya yang lebar itu.
Dengan suaranya yang berat.
Keceriaan dan sikapnya yang selalu siap membantu orang lain.
Meninggalkan kesan mendalam dan tertanam kuat diingatan rekan-rekannya.
Ya itu saya berharap Rizky survive selama 10 hari seperti saya juga gitu kan.
Karena saya juga dulu penyintas kan.
Dan Rizky salah satu yang nguatin dulu waktu di Wisma Atlet.
Terima kasih Rizky untuk canda tawa.
Untuk senyum lebar yang selalu dia kasih ke semua orang.
Yang tentunya itu akan selalu hidup di ingatan kita.
Selamat jalan, Muhammad Rizky Renardi.
Karya dan kerendahan hatimu akan selalu dikenang.